Polisi membenarkan adanya aksi anggota geng motor yang merusak kendaraan dan menganiaya warga di bilangan Kemang Raya, Jakarta pada Senin dini hari.
Akibat kejadian itu satu orang terluka di kepala dan tangan.
Inilah aksi brutal sekelompok geng motor yang terjadi Senin dini hari di kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Mereka berteriak mengusir orang-orang yang ada di pinggir jalan dan juga merusak sejumlah kendaraan.
Aksi ini terekam kamera video warga.
Akibat aksi ini, seorang pedagang rokok terluka di kepala, tangan, dan badan.
Sehari sebelumnya, pada Minggu dini hari, di lokasi yang sama, seorang anggota polisi juga dianiaya orang tak dikenal di depan sebuah kafe. Ya, tentunya kita masih dalam tahap pendalaman ya. Jadi tadi malam memang benar ya, kira-kira jam satuan lah, satu pagi, memang benar tiba-tiba ada beberapa kelompok ya, yang mengendarai sepeda motor, kemudian dia melukai beberapa orang yang ada di situ, kemudian juga merusak beberapa kendaraan ya. Polisi kini masih mencari pelakunya sekaligus mendalami apakah dua peristiwa tersebut saling berkaitan atau tidak. Eko Budi.